Menkes mengingatkan agar warga Indonesia tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan jika tak mau bernasib seperti India.
Titip pesan nomor satu, kalau tidak mau seperti India, itu harus disiplin menjalankan protokol kesehatan.
Ya termasuk yang arahan Bapak Presiden jangan mudik.
Bapak Presiden bahasa Jawa tuh ngomong apa? Eling lan waspodo gitu bilangnya ya.
Sebelumnya, pemerintah melarang warga negara India masuk Indonesia per 25 April lalu.
Hal ini terkait pencegahan penyebaran virus corona.